Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat akan menutup tempat hiburan malam Diamond Karaoke.
Lantaran kembali terkait dengan penangkapan kasus narkoba saat dirazia oleh Polda Metro Jaya.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat, tempat hiburan malam Diamond telah terbukti beberapa kali.
Dijadikan tempat menggunakan narkoba.
Di antaranya adalah tertangkapnya kader Partai Golkar Indra J. Piliang pada hari Rabu lalu di salah satu ruang karaoke.
Menurut Jarod, tidak mungkin pihak pengelola tidak mengetahui adanya peredaran narkoba di tempat hiburannya.
Sehingga sesuai komitmen Pemprov DKI untuk memberantas narkoba,
Pihaknya akan menindak tegas dengan mencabut izin Diamond Karaoke. Ya, kalau sudah terbukti dua kali.
Bandel, maka perakiraan kami kan pasti pengelola tahu dan melakukan pembiaran. Nah, kalau seperti itu ya ditutup. Dan kemudian setelah ditutup, tidak boleh lagi difungsikan.
Ya, untuk membuka tempat hiburan anak. Itu isi dari.
Kita konsisten tutup. Ini seiring dengan kita berkomitmen untuk perang melawan narkoba.